Berdasarkan siaran pers Bank Indonesia, indikator pendukung Indonesia berada di level triple B-.
Yakni beban utang pemerintah yang relatif rendah, kinerja fiskal dan utang luar negeri yang moderat.
Ini mencerminkan proyeksi keseimbangan fiskal yang relatif stabil.
Selain itu, meningkatnya tax collection atau kumpulan uang pajak sebagai dampak dari tax amnesty.
Serta meningkatnya harga minyak dunia diproyeksi memperbaiki penerimaan pajak.
Dari eksternal, defisit neraca perdagangan Indonesia diprediksi akan menyempit dalam beberapa tahun ke depan.
Ini mencerminkan permintaan global yang stabil dan harga komoditas yang lebih tinggi.